empat ratus delapan puluh lima anggota kepolisian bersiaga untuk mengamankan apel siaga
Dan konsolidasi internal DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah pada Jumat malam.
Di Stadion Jatidiri, Semarang.
Kepala Biro Operasional Polda Jawa Tengah, Kombes Pol Basyara Syananda.
Memastikan pengamanan agenda tersebut sepenuhnya di bawah kendali.
Kepala Polrestabes Semarang.
Polda Jawa Tengah beserta Polrestabes telah menyiagakan 485 anggota kepolisian.
Yang terdiri atas Brimob dan Sobara untuk mengamankan apel siaga.
Sekaligus konsolidasi internal DPD Jawa Tengah.
Guna menguatkan dukungan kepada bakal calon presiden dari PDIP Ganjar Pranowo.
Karops Polda Jawa Tengah, Kombes Pol Basyara Syananda menyebut.
Pihaknya telah merancang strategi pengamanan termasuk dengan pengelolaan.
Resiko agenda yang akan dihadiri 33.000 kader PDIP se-Jawa Tengah itu.
Pengamanan untuk acara besok di lapangan Jatidiri itu sepenuhnya menjadi
Kendali Kapolrestabes Semarang.
Kapolrestabes Semarang sudah merancang rencana pengamanan.
Sedemikian rupa untuk memperkirakan termasuk risiko.
Resiko dari kegiatan yang dilaksanakan.
Total semua diperkirakan 485 personil yang kita libatkan.
Baik dari Polrestabes maupun backup Polda.